Ya Allah, semoga Ki Selut bisa menepati janjinya. Sesungguhnya hidup dan matiku ada di tanganmu, ya.
Engkaulah yang mengatur semuanya. Ayahanda, Ibunda, maafkan aku. Ibunda sangat sedih. Ibunda sangat merindukanmu.
Mahesa, ayo bantu aku. Jangan diam saja.
Urus saja urusan.
Aku tidak mau ikut campur.
Dasar kurang ajar.
Ini salah paham.
Gimana Ki Selo?
Kenapa dia belum juga terlihat?
Semoga Ki Selut bisa menepati janjinya.
Sesungguhnya hidup dan matiku ada di tanganmu ya Allah.
Engkaulah yang mengatur semuanya.
Ayahanda, Ibunda, maafkan aku.
ibunda sangat merenungkanmu
Ibunda sangat

Aku

Aku
Aku
Jangan sampai aku mati.
Sebelum aku menemukan ibundaku.
Aku mencabut tuntutanku.
Apa maksudmu ini, Mas?
Ada seseorang yang ingin membunuh dia.
Cislut semalam sudah menjelaskan padaku.
Tapi Ki Sulut dibunuh oleh orang yang membunuh ayahku.
Aku
Kuda-kuda yang aneh. Jurus apa ini?
Tapi alasanmu tidak cukup kuat.
Untuk menunda hukuman ini, Nyimas.
Ada seseorang yang menginginkan Ki Selo tidak bersaksi.
Hukuman ini harus tetap dilaksanakan.
Aku punya hak untuk menarik tuntutan.
Bahwa pemuda ini tidak bersalah.
Aku tidak ingin.
Pemuda yang tidak bersalah ini dihukum.
Sementara pembunuh ayahku.
Baik, saya beri waktu 3 hari.
Kalau sampai 3 hari.
Kamu tidak bisa membuktikannya.
Hukuman akan tetap dilaksanakan.
Bawa ke penjara.
Ada apa ini?
kenapa kamu tidak berhenti
Kenapa kalian saling menyerang?
Aku hanya ingin memberi pelajaran pada pengkhianat.
kenapa kalian saling menyerah
Aku
kenapa kalian saling menyerah
Aku bukan pengkhianat.
Aku adalah orang yang sangat setia sekali kepadamu.
Kepada calon raja kerajaan Pajajaran.
Kenapa beberapa hari ini kamu menghilang?
Aku tugaskan kamu untuk menggalang kekuatan di wilayah pinggir.
Saudaraku Rangga Buana.
Sudah aku katakan kalau kamu itu salah paham, saudaraku.
Ada hal yang sangat lebih penting daripada menggalang kekuatan rakyat.
Tidak usah berbelit-belit.
Dan jangan membuat perutku mual dengan suara tawamu itu.
Saudaraku Rangga Buana.
Ada dua anak Prabu Siliwangi.
Sedang melintas di tempat ini.
Raden Walang Sungsang beserta Nyimas Rara Santang.

dan kalau kamu melihatnya
Aku
Bertahan.
Akan menjadi batu sandungan untuk kita.
Menyerbu kerajaan Pajajaran.
Ilmu kanuragan mereka.
Tidak bisa diremehkan.
Mumpung mereka berada di tempat ini.
Benar itu, Rangga Buana.
Kekuatan Pajajaran harus kita lumpuhkan satu.
dimana mereka sekarang
Di mana mereka sekarang? Tunjukkan aku.
Aku sudah melacak di mana keberadaan mereka.
Asal kalian tahu.
Aku sudah berhasil melukai Nimas Rara Santang.
Tapi dia berhasil lolos dari genggamanku.
Kejar dan habisi mereka.
Aku
Mau ke mana dong? Aku akan selalu.
Buana. Ada hal.
Bagaimana keadaan Nimas?
Apakah luka dalam Nimas sudah sembuh?
Jurus bajing kiring bukanlah jurus yang sembarangan.
Tidak semudah itu untuk menyembuhkan luka dalam ini, Kamandaka.
Tapi tenanglah, Kamandaka.
Kamu tidak perlu mencemaskanku.
Aku bukanlah wanita lemah.
Yang mudah menyerah hanya karena luka seperti ini, Kamandaka.
Tentu saja aku tahu itu, Rai.
Kau adalah perempuan terkuat kedua yang aku kenal setelah ibunda.
Kita lanjutkan perjalanan kita.
Baik, Nimas. Ha! Ha! Ha! Mahesa.
Kau akan sampai ke dalam.